Dan pegawai negeri sipil boleh bergembira untuk pertama kalinya mereka akan mendapatkan atau menerima gaji ke-14 atau THR.
Direktorat Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan akan segera mencairkan anggaran tunjangan hari raya sebesar 6,5 triliun rupiah.
Di tahun-tahun sebelumnya PNS hanya menerima gaji ke-13.
Untuk pertama kalinya, pegawai negeri sipil di Indonesia akan menerima tunjangan hari raya. Belanja.
Untuk baju anak-anak, ya makanan juga, seperti daging, seperti kue.
Rencananya kalau pribadi saya, saya akan gunakan untuk keperluan ya barangkali untuk pulang kampung atau untuk membagi-bagi rezeki dengan saudara-saudara.
Karena untuk kepentingan anak-anak saya sudah semuanya sudah dewasa.
Waduh, seneng banget lah.
Itu adalah, udah bilang senang, senang lah.
Cuman penggunanya itu ya nggak ngerti saya juga.
Pencairan THR akan dilaksanakan sebelum Lebaran.
Sedangkan gaji ke-13 akan diberikan setelah Lebaran untuk membantu kebutuhan pendidikan anak-anak PNS pada saat musim masuk sekolah.
Pak Marwanto yang mencarikan anggarannya.
Beliau tinggal nunggu
Dan kemudian buat PMK-nya.
Kayaknya udah sambil jalan.
Tapi beliau tadi udah nginfoin ke Pak Menteri mengenai posisinya.
Artinya dari anggaran sudah ada ya Pak?
Untuk baik untuk THR maupun untuk 13, ya, 13.
THR dan gaji ke-13 dianggarkan dari dana APBN sebesar 14 triliun rupiah.
Tapi pencairannya tidak berbarengan karena kondisi.
Keuangan negara yang tidak memungkinkan.
Pemberian THR pada PNS ini menuai kritik.
Indonesia Budget Center menilai langkah pemerintah yang memberikan THR tidak tepat.
Dan mengambil keuntungan saya.
Kondisi sekarang melihat, ya IBS sendiri melihat bahwa soal THR sebetulnya satu pendekatan baru yang menurut kami juga aneh. Ya.
Menurut kami mestinya apa namanya?
Pemerintah cukup memaksimalkan tentang skema gaji 13 ketimbang THR.
Dan pada posisi ini ya, melihat ini sangat tidak layak sebetulnya.
Dalam kondisi sekarang THR itu diberlakukan.
Indonesia Budget Center meminta agar skema sistem penggajian PNS diperjelas.
Sistem penggajian diharapkan mampu menaikkan kinerja dan meningkatkan kualitas layanan.
Osa Budi Santosa, Jakarta.